Gitu tante tunggu di dalam aja, ya.
Mamanya sekalian ke klinik, Henry?
Iya. Sekalian ke klinik, Tante.
Berarti lama ya, Ndri?
Ya udah Beb, nanti siang kita ke sini lagi ya.
Akang belok kanan.
Mumpung ini hari Sabtu.
Lo libur kuliah, gue juga libur kerja.
Kita cari tahu itu perempuan siapa.
Udah gak usah nangis.
Masuk akal juga sih.
Kalau si Muhyiddin itu.
Pegang rahasianya si Rizal.
Soalnya nggak ada tuh, Mak, sejarahnya.
Baik sama Kang Rijal.
Aduh, Ma, kelihatannya tuh mereka mesra banget.
Padahal sehari sebelumnya mereka mau berantem.
Baru kepikiran sama gue.
Tadinya gue pikir si mama itu memang hebat.
Ya udah deh.
Tante, kita ketinggalan.
Assalamualaikum Pak RW. Pak RW.
Pada mau ke mana?
Kita mau ke rumah Bu Puput, Pak RW.
Ke rumah Bu Puput.
Iya, Pak RW.
Ya.
Mau pada naruh anak di rumah Bu Puput.
Anak-anak pada betah, Pak RW.
Awalnya satu, terus dua.
Sekarang 6 lu mau taruh di sono.
Lama-lama orang sekampung pada kesono.
Ibu Puput mah baik, Pak RW.
Tuh.

Justru karena baik.
Mestinya lu tahu diri.
Jangan lu manfaatin.
Enak banget lu ya.
Bu Puput yang ngurusin.
Hansip gua ketahan satu.
Buat bantuin Bu Puput.
Gara-gara ngejagain anak lu pada.
Sekarang lu pulang.
Kita bebek, Pak RW.
Yuk, yuk, yuk, yuk.
Pulang yuk, yuk. Udah.
Susah amat dikasih tahu.
Susah amat dikasih tahu.
Nanti Ibu Aminah keburu masak.
Ntar kerepotan kan.
Handphoneku ketinggalan.
Banget.
Sebentar, sebentar aku bisa.
Ini loh, ketinggalan ini loh.
Anak-anak udah datang.
Aku tuh kangen sama dede bayinya, Beb.
Iya, Beb, ini loh kuncinya tuh macet ini loh.
Ih, kok lama sih?
Akhirnya aku nanti bisa ngelus perutnya Bu Aminah.
Aku bisa merasakan gerakan dedek bayiku.
Ayo, aduh, udah nanti.
Aja. Yo, yo, yo. Yo, yo.
Waalaikumsalam, Tin.
Siang amat, Ce, belanjanya.
Ke emak dulu tadi.
Oh iya, Ce. Kereta dorong bayinya teh promonya tinggal satu minggu lagi.
Jadi ambil enggak?
Soalnya minggu depan teh harganya udah normal lagi, Ce.
1,4.
Enggak deh, anak anak saya kan udah pada gede.
Bisa bantu ngegendong adeknya nih.
Kasian Kang Rizal kerja seharian dari pagi narik.
Masa uangnya hanya untuk kereta dorong?
Enggak ah, nggak tega.
Kang Rijal teh kenapa ya kalau narik teh mesti muter dulu?
Tina teh lihat berapa kali.
Kan harusnya teh ke kiri.
Langsung keluar jalan raya.
Ini mah ke kanan dulu.
Kan ujung-ujungnya teh kalau mau keluar mesti muter lagi.
Jalan di depan, Ce.
Yang mau keluar ke kampung Tanah Baru.
Kita ngobrolnya di rumah yuk.
Ini sayurannya keburu layu. Yuk.
Tina teh mau ngider, mau jualan.
Ayo Beb, aku udah kangen sama dedek bayi.
Mungkin Bu Aminahnya nggak ada.
Lah, Beb, biasa juga pintunya ditutup kalau Bu Aminah di dapur.
Mudah-mudahan tidak ada.
Bu Aminah, ini saya, Bu.
Beb, kayaknya ndak ada orang ya.
Aku tuh kangen banget sama bayiku.
Gini aja, Beb. Nanti siang kita ke sini lagi ya.
Nggak mau, Beb. Udah kita tunggu di sini aja, yuk.
Mungkin Bu Aminahnya ke klinik, Beb.
Ah, ya wes, kalau gitu kita susul aja ke klinik. Yuk. Jangan.
Jangan, Beb, jangan.
Nanti siang kita ke sini lagi, ya.
Tante Puput, Om Aji.
Maaf ya, Indri dari belakang tadi.
Cantik, Mama ada di dalam.
Mama ke pasar, Tante. Udah lama sih perginya.
Maksud Indri masih lama pulangnya.
Oh, iya ndak apa-apa. Kalau gitu Tante tunggu di dalam aja, ya.
Mamanya sekalian ke klinik, Henry?
Iya. Sekalian ke klinik, Tante.
Berarti lama ya, Ndri?
Ya udah Beb, nanti siang kita ke sini lagi ya.
Akang belok kanan.